Diikuti jalur lintas tengah Jawa.
PMK menular pada hewan berkuku belah seperti sapi, kerbau, kambing, domba, hingga babi.
Sri Nuryati menyebut akan terus berjuang menjadi sukarelawan vaksinator.